Petugas penukaran tiket Formula E yang berada di kawasan Taman Ismail Menteng, Jakarta Pusat.
Memastikan bahwa seluruh tiket dengan kategori sirkuit telah habis terjual.
Sementara sisanya merupakan tiket kategori Ancol Festival.
Hari kedua penukaran tiket Formula E terlihat penonton yang telah memiliki kode barcode.
Datang menukarkan tiket elektroniknya menjadi tiket card di kawasan Taman Ismail Marzuki Menteng.
Petugas penukaran tiket Formula E memastikan bahwa seluruh tiket dengan kategori sirkuit telah habis terjual.
Sisanya merupakan tiket untuk kategori Ancol Festival.
Sedangkan bagi calon penonton yang belum sempat menukarkan tiket pada rentang waktu 1 sampai 3 Juni,
Nantinya bisa menukarkan di JIExpo Kemayoran pada tanggal 4 Juni.
Mulai dari pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Karena ini kan pertama ya.
Di Indonesia ya.
Terus tuan rumah lagi Indonesia ya.
Suatu kebanggaan sih saya sebagai warga negara Indonesia.
Untuk bisa menyaksikan sejarah pertama kali di Indonesia gitu, Mbak.